Dalam rekaman video warga, kobaran api terus membesar.
Saat melahap sebuah SPBU di Jalan Raya Ciseeng,
Desa Putat Nutuk, Kecamatan Ciseeng, Kabupaten Bogor, Jawa Barat tadi siang.
Selain melumat mesin pom dan stasiun BBM,
Kendaraan juga menghanguskan sebuah sepeda motor yang ditinggal pengendara.
Sementara api baru padam 2 jam kemudian.
Setelah dua unit damkar sektor Parung diterjunkan ke lokasi.
Sebelumnya kebakaran bermula saat sebuah motor mengisi bahan bakar tanpa mematikan mesin.
Percikan api mendadak keluar dari kolong jok hingga menyambar tangki motor.
Naas, pengendara yang diduga panik langsung merobohkan badan motor ke arah mesin dispenser.
Hingga api menyambar luas dan membuat ledakan hebat.
Beruntung kejadian tak menelan korban jiwa.
Namun seorang pegawai dilarikan ke rumah sakit lantaran mengalami luka bakar.
Setelah ngisi, ketika dia nyalain timbul percikan api.
Mungkin karena panik atau seperti apa begitu ya.
Motor dijatuhkan dan mengarah, justru jatuhnya mengarah ke arah ke mesin dispenser.
Sementara kita masih dalami siapa pemilik motor ini.
Karena setelah kejadian itu yang bersangkutan kabur.
siapa bang yang terluka
Daryono. Sebagai? Sebagai pengawas ya. Satu mesin yang terbakar.
Sama satu motor ya.
Ya, sama satu motor. Berapa?
Hingga kini, kasus kebakaran SPBU tersebut masih didalami kepolisian setempat.
Petugas juga masih mencari keberadaan pengendara motor yang diketahui melarikan diri.
Sementara akibat kejadian ini, satu unit mesin pom dan bangkai motor hangus terbakar.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.